Mulai sekarang biar Febri aja yang ngurusin keperluan Febri.
Iya, sambil dibantu bapak, tidak apa.
Tapi Febri juga ingin belajar ngurus diri sendiri.
Sambil dibantu-bantu bapaknya. Ya udah, awas minggir, bapak mau ngambilin baju untuk kamu.
Pak, kalau Bapak terus ngelayanin Febri, nanti Febri makin manja.
Apa-apa tergantung sama Bapak.
Nanti kalau Febri udah punya keluarga, masa mau minta tolong sama bapak?
Mak, Aceng teh mau tanya, Mak.
Kapan ya Aceng udah boleh bawa motor bebas kayak dulu lagi?
acing kan sekarang udah berubah
Buat apa juga kamu pakai motor? Kan nggak ke mana-mana.
Kalau emang ada keperluan kan emak selalu ngasih.
Aceng teh malu, Mak.
Masa kayak anak kecil kalau mau pakai motor harus minjem ke emak dulu?
Emang kamu kayak anak kecil.
Debbie, tahu nggak kenapa Papa ngelarang kamu belajar motor?
Supaya kamu tidak naik motor tiap hari.
Kalau kamu naik motor tiap hari kesian.
Om Aceh, karunya dia.
Iya, Pak. Debbie paham.
Papa perhatian banget ya sama temen.
Tos dulu. Yuk. Yuk.
Bapak sama anak sama aja mulutnya lemes.
Sama saja, Desa Cidaut sama Desa Ciraos.
Bedanya kalau desa Ciraos itu banyak yang jadi TKW.
Kalau di sini mah banyak yang jadi buruh pabrik.
Laki-lakinya nggak punya kerja.
Akhirnya kan istrinya yang kerja.
Sudah terbiasa hidup nyaman.
Ngurus rumah, ngurus anak anak.
Nongkrong deh di warung.
Bye.
terima kasih sempat aku

Kamu tidak apa kan bantuin Jennifer?
Kasihan Jeniper, tidak ada yang mengawasi.
Dia tiap hari ke sini satu jam belajar sama kamu juga tidak apa kan?
Bapak kan belum mengambilkan baju untuk kamu.
Mulai sekarang biar Febri aja yang ngurusin keperluan Febri.
Iya, sambil dibantu bapak, tidak apa.
Tapi Febri juga ingin belajar ngurus diri sendiri.
Sambil dibantu-bantu bapaknya.
ya udah awas pinggir bapak mau ngambilin baju untuk kamu
Kalau Bapak terus ngelayanin Febri.
Nanti Febri makin manja.
Apa tergantung sama Bapak.
Nanti kalau Febri udah punya keluarga.
Febri juga harus belajar dari sekarang.
Udah, Mang, kita ngobrol di sini saja.
Wat, tadi nenek ngobrol sama Bi Engkom soal arena fantasi.
Edward udah lama kan gak ke arena fantasi ya?
Iya, ini udah lama. Terakhir waktu SD kayaknya.
Iya, mau ke sana nggak?
Mau, Nek. Mau banget.
Serius lah, Nek. Kapan?
Ya nanti dulu, nenek tanya dulu ke Bi Engkom soal biayanya.
Iya, Nek. Soal si Denny juga ngasih tahu foto-fotonya.
Wahananya makin bagus sama makin banyak.
Minggu ini kan?
Kalau Sabtu ini?
Seandainya teh kita kelola ladang kita dengan baik.
Insya Allah pasti ada hasilnya.
Selama ini kita ngelolanya dengan asal asalan.
Hasil itu tergantung seberapa besar jerih payah.
Nah, kalau misalkan keuntungan tergantung seberapa besar modal.
Kalau misalkan nih, Mang, misalkan kita bekerja keras, kita ulet.
Insya Allah tuh hasilnya bisa bagus.
Kalau misalkan kita berhasil, pasti warga di sini pasti ngikutin kita.
Dan kita akan lebih mudah untuk bertahan.
Pikiran itu yang harus ditularkan di masyarakat sini, Bagja.
Mamang teh jadi semangat.
Kita harus berjuang dan bekerja keras.
Siapa yang mengajarkan ngomong seperti itu?
Doi, putar balik.
Ayo sayang. Salam sama Om Akum. Assalamualaikum.
Ke dalam kamar Kak Febri.
Om aku makasih.
Bukunya dibawa kan?
Buku apaan atuh kum?
Ya dibawa tuh.
Seharusnya kamu nanyanya sama Jennifer, jangan sama saya tuh kum.
Gak apa-apa tuh, Kum.
Kamu itu teh cukup dekat sama orang itu.
Saya teh belum kenal baik.
Ketemunya juga karena kebetulan, Mang.
Dua atau tiga kali.
Ya kalau memang suka mah.
Cepet-cepet dilamar atuh.
Keluarga itu membuat kita lebih senang.
Saya pulang ke kampung bukan cari jodoh, Mang.